Ratusan buruh dan pengendara ojol mengikuti peringatan Hari Buruh atau May Day.
Yang digelar DPP Partai Keadilan Sejahtera di Jakarta.
Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan juga hadir dalam gelaran ini.
Yel-yel PKS menang, Anies, Presiden menyambut kedatangan Anies Baswedan.
Selain Anies, sejumlah petinggi PKS dan tokoh buruh juga ikut hadir.
Selain merayakan May Day, para buruh dan pengendara ojol ini.
Juga akan mendeklarasikan dukungan mereka kepada Anies Baswedan.